Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Ternyata dia kepincut sama Stella.
Alhamdulillah, nyampe juga kita, Arnold.
Iya, Boy. Sebenarnya tadi kita udah berusaha menghindar.
Tapi tetap aja Ian sama Bagas mukulin kita, ngejar-ngejar kita dan kita sampai kayak gini.
Halo, brother.
alhamdulillah nyampe juga kita arnold
Kita ketemuan di warung babe ya.
Kok nadanya si Boy beda banget ya?
Kenapa itu anak?
Padahal kan gue pengen cerita kalau gue habis berantem sama Ivan sama Bocin.
Ah, bodo amat lah.
Ntar aja gue ceritain di warung babe.
Kali ini gue minta, Ian harus dihukum.
Gue sendiri yang bakal bunuh dia.
Lo lain kali jangan gampang terprovokasi.
Lu udah gue anggap adik.
Tapi masalahnya mereka juga teman-teman gue, Van.
Please lu jangan bikin gue makin terpojok di situasi yang kayak gini.
Yaudah kalau gitu thanks ya, Mon.
Lagi saya buka.
Jadi Belum, Mas.
Udah nongkrong lagi lu. Udah sehat.
Ya masih pegel-pegel, Yan.
Cuman gue paksain aja, soalnya gue gak enak sama Reva.
Dia kan pengen kita ngumpul bareng sebelum dia pindah ke asrama sekolah besok.
Muka lu kenapa, Yan? Lu habis dihajar?
Iya. Tadi tuh gue.
Lo kenapa sih, Yan?
Gimana ceritanya ya lo bisa gebukin Ivan sama Bocin?
Kok lu tahu? Tahu dari siapa lu?
Gue ditelepon sama Mondi.
Dan gue ngeliat Ivan sama Bocin abis digebukin sama lo.
Yan, lu kan tahu, Yan.
Gue sekarang lagi berusaha buat mendamaikan Haikal sama Mondi.
Dan lo juga tahu.
Gue sama Mondi tuh udah susah payah gabungin geng warrior sama geng serigala.
Tapi kalau cara lo kayak gini.
Bisa bikin semuanya hancur, Yan.
Lu tau gue dong.
Gue gak punya pemikiran sedikit pun buat hancurin aja motor klub.
Dan gue juga gak punya pemikiran sedikit pun buat ngecewain lo.
Tadi tuh gue ngeliat Ivan sama Bocin lagi naik motor.
Mereka berdua ketawa-tawa, cekikikan.
Mereka sehat banget, Boy.
Jujur gue gak seneng lah ngeliat mereka.
Karena setahu gua.
Ivan bisa masuk rumah sakit karena dihajar abis sama Haikal.
Ternyata enggak, Boy.
Ya gue tegur mereka berdua lah.
Kalau gue bakal bilang Mondi, karena mereka udah bohongin Mondi.
Eh, tapi mereka malah ngeroyokin gua.
Tapi kenapa di sana ada Bagas?
Ya mungkin pertolongan dari Allah, Boy.
Secara gue kan orangnya baik.
Untung aja Bagas nongol nolongin gue.
Dan Bagas yang habisin mereka berdua, Boy.
Karena Bagas gak seneng liat gue dikeroyok.
Tapi lo yakin kalau Ivan sehat?
Ya ampun, Boy.
Kalau mereka berdua gak sehat.
Kalau mereka tuh sengaja ngadu domba kita sama Mondi.
Gue kan juga udah pernah bilang sama lo, Boy.
Kalau Ivan tuh gak seharusnya masuk rumah sakit.
Orang waktu itu pas gue tinggalin dia, dia masih gak apa-apa kok.
Masa lo gak percaya sih sama gue Haikal?
Cerita lo bener.
Gua tuh gak pernah bohongin brother gua.
Biar tampang gue kayak gini, seumur hidup gue gak pernah yang namanya ngebohongin orang.
Eh, dosa besar itu justru bohongin gua.
Karena badan lo besar.
Ivan sang bocin yang nyerang gue duluan.
Gue percaya sama lo.
Nah, gitu dong.
Dari tadi gue ngejelasin.
Ini itu, ini itu.
Tenggorokan gue kering, boy.
Beliin gue minum ya.
Ya udah ambil aja ya.
Kebaca kan lo ada maunya.
Manja lo cerita gitu doang.
Bikin gue gregetan dari kemarin.
Jadi sekarang gimana?
Ya, gue telepon Mondi dulu deh ya.
Gue barusan dengar penjelasannya Ian.
Dan gue percaya sama dia.
Kalau menurut gua ya, Ivan sama Bocin yang mulai duluan.
Soalnya Ian tuh jelasinnya ke gue tuh kayak.
Lo denger gue ya.
Lu bisa lebih percaya Ian.
Karena Ian itu teman lu dari kecil.
Sedangkan Ivan siapa buat lo?
Ivan bukan siapa-siapa lo.
Yang gak pernah akan lo anggap.
Kayaknya kita harus kumpulin teman-teman deh.
Karena masalah ini tuh bisa bikin klub aja kita pecah.
Dan gue mau masalah ini cepat selesai.
Kenapa sih ya?
Kamu tau nggak?
Ivan sama Bocin. Mereka digebukin lagi.
Duh, udah abah lagi sakit, sekarang masalah Mondi malah tambah pelik lagi.
Jujur aku gak terima, Ray, kalau kayak gini terus, Ray.
Aku ngerasa gak dihargain.
Denger Om Dudung.
Kamu sekarang jangan banyak mikir.
Sekarang kamu fokus sama pertandingan kamu melawan si Alek.
Lawan si Kelek.
Harus menang kamu.
Masalah ini kamu mah bisa selesaikan setelah kamu tanding.
Kamu tanding dulu sama si Alek, selesai masalah.
Kamu perlu konsentrasi, Mod.
Ini udah bener-bener kelewatan mereka.
Ya, Om Dudung ngerti.
Fokus pada tujuan kamu bertanding.
Ngalawan si kelek, kamu harus eleh kan si kelek.
Setelah itu mah terserah kamu mau apa.
Mendingan kamu sekarang pulang aja.
Sebentar lagi ya.
Cinta itu buta dan tuli.
Tak melihat, tak mendengar.
Pantesan aja ya.
Chandra udah mulai ngejauh sama aku.
Ternyata dia kepincut sama Stella.
Nyampe juga kita, Arnold.
tunggu aku bentar suaranya
Paham.
Bu Devi. Soalnya.
Saya takut kenapa-kenapa sama Bu Devi.
Saya baik-baik aja kok, Pak.
Bingung kenapa, Bu?
Tadinya saya ke tempat Chandra itu.
Saya mau memperbaiki hubungan saya sama Chandra, Pak.
Yang udah mulai menjauh.
Tapi begitu saya sampai sana,
Udah mesra-mesraan sama Stella.
Terus udah gitu jadinya saya balik lagi.
Ya, begitulah, Bu.
Kadang orang yang kita cintai.
Malah mencintai orang lain.
Suka bikin kecewa.
Tapi apalah daya, Bu.
Cinta itu bukan kita yang menentukan.
Cinta itu datang dengan sendirinya.
Dan cinta itu gak bisa diusir dari dalam hati.
Sama seperti cinta saya ke Bu Devi.
Gak bisa diusir.
Bapak masih mengharapkan saya?
Ya, begitulah, Bu.
Tapi saya udah.
Ternyata tuh semua cowok sama aja ya, Pak ya.
Bapak tuh gak beda jauh loh sama Chandra.
Oh, bukan.
Pak itu udah punya pacar.
Pacar bapak itu Bu Dona.
Masa Bapak masih mikirin saya sih?
Aduh, udah deh Pak, mendingan Bapak pulang aja ya.